Nah, kita terus melakukan perbaikan-perbaikan.
Tapi sebetulnya jumlah bantuan yang digulirkan oleh pemerintah.
Itu sudah diasumsikan nanti ada namanya kelompok inclusion error dan exclusion error.
Itu secara teorisi sudah kita hitung itu.
Jadi karena itu mestinya kalau itu tepat sasaran betul.
Itu tidak akan ada orang yang dolarnya berat tidak kebagian.
Tapi kan kita juga menduga seandainya masih ada.
Tadi masih ada ketersediaan, yaitu melalui BLT desa.